Nah, ya itu jersey-nya sampai kehabisan stok.
gimana rasanya jadi pendukung tanpa ada jesi
Kota juga. Oh iya. Jadi nggak lengkap kalau nggak pakai jersey ya Pak? Ya gimana rasanya jadi pendukung tanpa ada jersey gini, kayaknya nggak asik aja gitu. Ya, Pak?
Katanya kesulitan tadi, di kota udah habis semua.
Sempat nyari di Eighteen, sempat nyari di konveksi-konveksi lain.
Tapi mereka sudah alasannya sudah out, sold out semua gitu.
Dan ini berhasil mesen karena sudah chat berapa hari sebelumnya?
Sengaja chat, alhamdulillah masnya respon gitu.
Itu banyak banget bagi kita yang penjual jersey olahraga terutama ya. Jadi bisa dibilang lumayan.
Banget buat konsumen meningkat untuk olahraga juga, buat acara nonton bareng juga udah banyak.
Banget yang nyari jersey-jersinya gitu, lumayan banget meningkatnya. Katanya kehabisan, Pak, sampai. Heeh, nah itu jersey-nya sampai kehabisan.
Stok. Sampai kehabisan stok itu buat jersey yang Indonesia. Kalau jersey-jersey yang lain kita juga
Sedih juga sih. Pak, ini momentum tiba-tiba meledak dan meningkatnya tuh pada momen apa, Pak? Pada saat apa? Momentumnya.
Kalau misalkan ya timnas Indonesia menang terus udah pasti bakalan pasti meledak. Terutama timnas.
Kalau udah lagi hebat. Udah harapannya sebagai penjual ya kita pengen lebih rame lagi. Terus.
Timnas Indonesia juga menang terus. Kalau bisa masuk final, jadi juara satu.
Saya Philly Bella. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.